Kita beralih ke informasi lain.
Sehari jelang sidang eksepsi, Mulan Jameela membesuk suaminya Ahmad Dhani.
Di Rumah Tahanan Negara Kelas 1 Surabaya, Desa Medaeng, Kecamatan Waru,
Kabupaten Sidoarjo, Senin pagi.
Mulan awalnya sempat ditolak oleh petugas karena belum mengurus proses perizinan membesuk.
Membawa sejumlah paket makanan dan didampingi tiga kerabatnya.
Mulan sebenarnya sudah sempat masuk ke dalam rutan selama 10 menit.
Namun Mulan terpaksa keluar lagi karena belum mengurus izin.
Setelah kerabat dan perwakilan pengacara Dhani mengurus izin besuk,
Mulan baru bisa masuk ke dalam rutan.
Mulan tidak berkomentar apa pun saat masuk ke dalam rutan.